Wabah penyakit novel coronavirus berpotensi melemahkan.
Perekonomian global termasuk Indonesia.
Industri pariwisata menjadi sektor yang perlu diantisipasi.
Pemerintah agar tidak terkena imbas wabah corona secara signifikan.
Sektor pariwisata berpotensi terkena dampak langsung dari
Menyebarnya virus corona ke beberapa negara di dunia.
Pembatasan penerbangan dari dan menuju Tiongkok.
Menyebabkan kerugian pada industri penyedia jasa perjalanan.
Apalagi sebagian besar penerbangan menuju dan dari Tiongkok.
Sudah dikurangi dengan drastis.
Tiongkok sendiri memang sudah ada travel warning ya.
Dari pihak pemerintahannya Cina bahwa tidak ada penerbangan.
Beberapa penerbangan sih ya, bahkan hampir semuanya sekarang.
Penerbangan untuk rute kayak ke Wuhan-nya atau ke Beijing.
Jadi kayak kemarin Hong Kong Disneyland di Hong Kong juga itu juga.
Sudah resmi sudah ditutup untuk sampai bulan Februari seperti itu.
Ya kurang lebih ya bisa sekitaran mm-an ya.
Karena kan kita sudah booking seat juga ke airlines-nya.
Kita sudah confirm hotelnya juga di sana gitu. Karena ini kan memang cepat sekali ya.
Saat ini Tiongkok menjadi salah satu negara asal wisatawan asing terbanyak.
Yang berkunjung ke Indonesia.
Selain Malaysia dan Singapura.
Di tahun 2019 tercatat 1, juta lebih wisatawan Tiongkok.
Berlibur ke beragam destinasi tanah air.
Ketua Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia Haryadi Sukamdani mengatakan,
Jika gagal menghalau virus corona masuk ke dalam negeri.
Pemerintah harus siap kehilangan sebagian devisa dari sektor pariwisata.
Sudah ada sih yang mulai mengalami cancellation ya.
Karena memang contohnya penerbangan yang langsung dari Wuhan ke Indonesia.
Kan juga sudah dibatalkan misalnya seperti itu kan, otomatis juga pasti ada cancellation di situ.
Nah, tapi memang kalau secara keseluruhan dampaknya yang signifikan belum mulai kelihatan.
Tapi saya rasa sebentar lagi pasti akan terlihat.
Karena memang potensi yang hilang dari orang yang turis yang masuk Indonesia itu memang besar sekali.
Meski secara keseluruhan saat ini belum begitu terasa karena virus baru menyerang beberapa pekan.
Namun sudah berkurang meski jumlahnya sedikit.
Pembatalan penerbangan ke Wuhan misalnya berarti membuat turis dari Tiongkok sudah berkurang.
Satrio Adi, Fajar Ahmad, Jakarta.
Mewabahnya virus corona telah membuat penurunan jumlah wisatawan yang masuk ke Indonesia.
Pemerintah pun menghentikan promosi wisata.
Ke Tiongkok dan mengalihkannya ke Amerika dan Eropa. Bagi Indonesia, turis asal Tiongkok mendominasi total kunjungan wisatawan mancanegara.
Pada tahun 2019. Kemenparekraf mengambil langkah untuk menghentikan kegiatan promosi wisata Indonesia di Tiongkok.
Kemudian mengalihkannya ke negara lain yang berpotensi besar menyukai Indonesia dalam pilihan destinasi wisata. Tidak hanya Amerika dan Eropa, kunjungan Wisman juga
Terbesar berasal dari Singapura dan Australia. Hal itu agar Indonesia tetap mengantongi devisa dari pariwisata meski dibayangi wabah virus corona. Sebetulnya dari akhir tahun.
Kemarin kita sudah berusaha menargetkan negara-negara lain selain Tiongkok untuk menjadi wisatawan kita.
Karena sebenarnya yang berpotensi, apa yang mempunyai ya, maksud saya mempunyai minat yang sangat tinggi sekali ke Indonesia itu kalau kita belajar dari.
pemerintah juga menghentikan promosi wisata
Asing menghabiskan masa liburan di Indonesia. Angka ini naik dibanding tahun 2018, di mana wisatawan mancanegara
Persen. Beberapa lokasi tujuan terbanyak yang dikunjungi adalah Bali, Jakarta, Batam, dan Kepulauan Riau. Virus corona ternyata tak cuma berdampak
Dampak kepada manusia, namun juga perekonomian dunia. Ketidakpastian pasar muncul karena raksasa ekonomi Tiongkok saat ini.

Penerbangan langsung dari dan ke Tiongkok mulai Rabu besok dan diperkirakan akan memukul sektor pariwisata.

pemerintah juga menghentikan promosi wisata

Pertama, artinya Januari sampai bulan Maret itu akan mengalami penurunan di bawah 5%. Dan kita belajar dari kasus SARS 2002-2003 pada waktu itu, ekonomi Cina itu mulai.
Menurun sekitar 1,1%. Artinya ini bisa lebih buruk dampaknya daripada SARS dan akan berpengaruh karena Cina bagaimanapun tersambung dari rantai pasok seluruh global ya. Jadi komoditas ekspor kita.
Dikirim ke Cina, diolah menjadi barang jadi, dikirim ke Amerika, ke Eropa. Sehingga apa yang terjadi di Cina sensitivitasnya tinggi sekali ke Indonesia. Oke, ke Indonesia saja atau saat ini pun juga sudah bisa dilihat mulai berdampak?
Juga karena ada pelarangan-pelarangan dari sisi kunjungan dari turis dari Cina, sehingga ini mempengaruhi banyak hal ya, mulai dari pariwisata, ekspor impor ya, sehingga ada yang memprediksi bahwa apa yang terjadi dengan coronavirus ini bisa mengakibatkan krisis ekonomi secara global kalau tidak segera diantisipasi dan dicari solusi pencegahan.
Pencegahannya. Sudahkah ada angka hitung-hitungannya, Bima, mungkin di atas kertas kalau misalnya Tiongkok memprediksi penurunannya sekian persen tadi, dampak ke Indonesia berapa persen bisa akan menekan karena kita ekspor kan? Betul. Pertama kita lihat dari komposisi ekspor ya. Bagaimana tujuan ekspor kita ke Cina itu sekitar 15% untuk ekspor non migas. Importir juga Cina.

Seperti Morowali yang andalannya bisa dibilang ya 80 sampai 90% bergantung pada investasi pertambangan nikel dan itu sebagian besar dari Cina. Ketika terjadi lockdown, bahkan TKA-nya pun tidak bisa masuk ke Morowali, yang dari Morowali tidak bisa keluar. Bagi investasi yang mengandalkan tenaga kerja asing cukup besar seperti di Morowali.
Pastinya dampaknya ini akan mempengaruhi secara region.
Jadi kita lihat Sulawesi Tengah mungkin yang akan terpukul selain pastinya pariwisata di Bali dan Lombok.
Oke, menarik sekarang kita soal pariwisata.
Pak Haryadi, sudah signifikan belum sebenarnya dampaknya untuk dunia pariwisata?
Yang jelas kan sudah ada pengumuman ya dari Kementerian Perhubungan bahwa penerbangan dari Indonesia ke Tiongkok itu sudah dihapuskan.
Artinya sementara ini dibatalkan, di stop.
Nah, ini artinya tadi kan data di depan sudah terlihat bahwa sepanjang 2019 kemarin turis Cina itu adalah 1,9 juta orang.
Nah, ini yang kita lihat bahwa sudah pasti ini pasti akan terganggu karena memang mereka cukup besar.
Per hari ini saya mendapatkan informasi dari rekan rekan di Bali.
Pembatalan untuk turis yang ke Bali Januari ini ya sampai kemarin itu sudah 17.
Nah, yang kita khawatirkan itu adalah efek yang lainnya.
Karena mood untuk pergi pada situasi seperti ini menjadi sangat.
Iya, karena masalah kesehatan sangat, sangat penting ya.
Jadi kita khawatirkan tuh bukan hanya turis dari Tiongkok ke Indonesia.
Tapi juga menyangkut turis dari Eropa dan sebagainya ya.
Sudah ada laporan soal itu?
Sudah ada, sudah ada.
Jadi sudah mulai ada juga cancellation itu ya dari beberapa negara.
Dari Australia juga seperti itu.
Nah, sekarang ini yang kita sedang berpikir ini adalah bagaimana bisa mengatasi ini supaya tidak lebih jelek lagi.
Jadi yang kita lihat juga kondisinya pada bulan-bulan ini adalah bulan yang orang itu mulai booking.
Jadi apa, orang ke travel agent juga booking ke kita ya, ke Indonesia itu di bulan-bulan antara Januari, Februari.
Mereka bookingnya untuk biasanya.
Keberangkatan pada waktu mereka liburan pada summer nanti bulan Mei sampai dengan Agustus.
Nah, ini juga jadi satu masalah juga karena begitu dia tidak booking hari ini, dia akan pindah ke tempat lain gitu kan.
Perginya akan tunda.
Ini terutama adalah yang dari jauh-jauh ya.
Sehingga memang kami mencoba untuk mengantisipasi, yaitu pertama adalah kita akan dorong domestic travelers.
Karena kenyataannya orang Indonesia yang pergi ke luar negeri juga yang outbound.
Yang tadi kita bicara inbound, yang outbound.
Jadi ini lagi kita mau promote supaya domestic travelers ini bisa naik.
Kedua adalah kita mencoba untuk menggarap negara negara yang punya preferensi besar ke Indonesia.
Misalnya contohnya Australia.
Lalu kalau yang jauh itu Belanda ya, yang tradisional kita dekat, itu kita akan berikan.
Di push promosinya di sana.
Dan yang apa ada kesamaan kami dengan penerbangan sama-sama nasibnya.
Jadi kita juga kemarin kami juga sudah sempat ngobrol-ngobrol dengan direksi baru Garuda.
Untuk bagaimana kita bisa sama-sama joint promotion lah.
Kita put effort bareng untuk mendorong ini.
Dan juga kita melihat dari segi negara negara seperti Timur Tengah itu juga sangat bagus betulnya.
Mereka hanya memang volumenya selama ini mereka naik, tapi naiknya agak konservatif lah.
Tapi ini negara yang agak less masalah dengan masalah tarif.
Nah, ini juga kita lagi mau dorong bagaimana mereka ini juga promosinya ke sana.
Ini barusan tadi juga saya baru ketemu Pak Menteri Pariwisata tadi jam.
Ya kita ngobrol juga antara ini bagaimana.
Nah, itu sebenarnya perhitungannya apakah sudah masuk sekarang?
Kalau misalnya pasar sementara ini pasar Tiongkok kemudian dialihkan ke pasar lain.
Tapi sebelum ke sana, saya akan menyapa dulu.
Wakil Gubernur Bali, Cokorda Oko Arta Ardana Sukawati.
Kita sudah bergabung melalui sambungan telepon dengan Pak Cuaca.
Pak Coace, selamat malam.
Selamat malam, Putri.
Pak Cok, bagaimana sebenarnya seperti apa kondisi pariwisata Bali yang terkait dengan virus corona?
Mungkin sudah ada informasi berapa banyak yang melakukan pembatalan?
Jadi tamu Cina ini kan dia sama Australia.
Nah, sekarang China memang agak turun, cuman masih menduduki tempat kedua dengan jumlah kunjungan rata-rata per bulannya itu sekitar 100 ribu.
Kemudian dengan dihentikannya penerbangan besok, ya tentu potensi ini hilang.
Padahal daya beli Cina di Bali itu sekitar 1.100.
US dollar.
Jadi potensi loss kita cukup tinggi ya.
Nah, tentang cancellation tadi kami sudah adakan pertemuan di kawasan BTDC, itu sudah pembatalan sekitar 39.000 room night.
Wow, oke, oke, kawasan Nusa Dua ya Pak.
Iya, kawasan Nusa Dua.
Oke, apa kemudian kebijakan yang akan diambil oleh pemerintah provinsi?
Sudahkah ada formula tertentu untuk menyelamatkan potensi devisa yang akan hilang ini, Pak Cok?
Ya, yang pertama sekarang yang menjadi PR kami yang segera harus diatasi adalah dengan adanya press conference kemarin dari Menteri Perhubungan yang intinya adalah mulai besok jam tanggal 5 jam 000 semua penerbangan dari dan ke China itu dihentikan semua.
Jadi hari ini kemudian ada hari, ada kesempatan sekarang dan besok. Ini menjadi prioritas kami di Bali.
Jadi yang pulang hari ini dan besok yang sudah punya tiket itu tidak ada masalah.
Yang menjadi PR kami adalah bagaimana yang seharusnya mereka tidak berangkat hari ini dan besok.
Yang katakanlah jadwalnya mereka pulangnya tanggal 6, tanggal 7, tanggal.
Karena umumnya mereka tinggal di Bali itu 4 hari.
Sedangkan kedatangan turis Cina.
Sampai kemarin masih datang.
Kemarin masih datang 1.200.
Hari ini sampai siang tadi kita mencatat dari beberapa penerbangan sudah 466 yang datang.
Jadi andai kata yang datang hari ini, kemarin dan besok itu 4 hari tinggal di sini.
Berarti kami akan ada tamu sekitar tanggal 7.
Yang jumlahnya antara 3.500 sampai 5.000 wisatawan yang masih berada di Bali.
Yang harus kami nanti evakuasi.
Andai kata mereka memang ingin kembali.
Tapi bagaimanapun kan flight akan sudah dibatalkan yang direct.
Lalu apa yang kemudian disiapkan?
Apakah menyiapkan penerbangan yang transit?
Atau tadi kalau tidak salah dari Asita juga berpikir untuk alternatifnya adalah memperpanjang masa tinggal mereka di Bali.
Dalam surat edaran tersebut.
Yang menjadi masalah kan pesawat yang tidak ada.
Tidak ada dalam edaran tersebut untuk segera memulangkan semua wisatawan Cina dari Bali.
Jadi kami masih berikan kesempatan apabila mereka mau lebih lama tinggal di Bali.
Apa mereka bisa lebih lama sebab kedatangan mereka balik kan sudah terdeteksi.
Apalagi yang lebih di atas 2 minggu.
Ini kan sudah kepastian sehatnya.
Yang di bawah 2 minggu.
Nanti kalau mereka memperpanjang.
Kami memang wajibkan nanti mengadakan kontrol tes kesehatan.
Banyak wisatawan Cina yang seharusnya mereka pulang.
Tapi mereka lebih tenang, lebih nyaman kalau mereka berada di Bali.
Ini juga kami akomodir keinginan ini.
Kami tidak mau seolah olah memaksa mereka harus keluar.
Nah, andai kata setelah besok masih ada wisatawan yang ingin pulang.
Kami masih mendata, memberikan kesempatan.
Dia.
Antara tanggal 5 sampai tanggal
Nah, ini kami barusan ketemu dengan konsul Cina.
Nanti pemerintah Cina akan menjemput wisatawan yang masih tertinggal di Bali.
Baik, sekarang kita akan jeda dulu.
Sebenarnya yang menarik nanti digali adalah bagaimana penanganan kepada mereka yang akan datang dalam beberapa waktu sebelum flight dari Tiongkok ini ditutup.
Kami kembali setelah jeda, tetap di CNN Indonesia. Ya, Anda masih bersama kami di CNN.
Jadi akibat.
Misalnya dilihat secara global, ini.
Bagaimanapun kan ada dari pariwisata.
Juga. Tapi tadi dari Kementerian
Perdagangan dalam waktu dekat.
Juga akan kemudian.
Seberapa besar itu kemudian akan
Berpengaruh kepada supply chain bahan.
Dan minuman yang ada di Indonesia.
Iya, kalau yang ditutup adalah bahan makanan.
Memang ada beberapa.
Alternatif ya. Kita butuh.
Cukup banyak memang misalkan.
Misalkan bahkan ada beberapa daging.
Misalkan. Kemudian juga.
Di situ ada gandum.
Itu juga kemudian disuplai dari Cina.
Itu pastinya akan berpengaruh. Tapi kita.
Harus siap karena ini memang.
Kita lihat dari sisi pemerintah.
Bukan hanya sekedar mudahnya mereka.
Substitusinya dari negara mana.
Jadi pengusaha pun juga punya cara.
Untuk switch ke importir lainnya.
Karena ini bisa berpengaruh juga.
Terhadap inflasi misalnya.
Atau kenaikan harga. Kedua, kami melihat.
Juga ini sebenarnya potensi misalkan.
Impor bahan makanan di situ kalau.
Tertulis ada jeruk misalkan, jeruk mandarin.
Kan ini potensi bagus bagi.
Jeruk lokal kita untuk lebih banyak.
Dijual di supermarket misalnya. Nah, di
Yang kedua, kalau kita lihat.
Dari sisi ekspornya.
Juga. Nah, ini yang cukup.
Fatal ini kan karena porsi ekspornya.
Sangat bergantung terutama ke.
Cina ya, langsung tidak langsung. Berapa persen, Bim?
Persen ya, ini memang harus diantisipasi ya.
Pasar ekspor kita kemungkinan.
Besar di Asia ini agak susah atau.
Sudah mulai beberapa jenuh gitu ya.
Jadi perluasan pasar ekspor, pariwisata diperluas.
Pasar ekspor juga diperluas.
Tapi memang ini cara yang tidak mudah gitu.
Jadi kami melihat bahwa.
Sebenarnya dari sisi pemerintah.
Apa yang dilakukan Indonesia.
Ini memang agak sedikit terlambat.
Dalam beberapa minggu ya. Pemerintah negara lain.
Dari segi pariwisata sudah tegas dulu.
Karena apa? Karena kecepatan.
Dari pemerintah ini.
Melakukan antisipasi, akhirnya apa?
Akhirnya banyak orang masih percaya bahwa.
Indonesia lebih responsif. Harusnya itu.
Sehingga tadi turis dari Cina mungkin berkurang.
Tapi bisa digantikan oleh.
Turis dari negara lain yang percaya bahwa.
Indonesia masih menarik. Begitu juga dengan.
Impor ya. Sehingga ada.
Ancang-ancang dari produsen dalam negeri.
Untuk memacu produksinya. Padahal kita tahu.
Bahan pangan itu kan butuh waktu tiga.
Bulan tergantung komoditasnya ya.
Sebelum masa panen. Jadi.
Ini waktu yang sangat sempit ya. Kami khawatir.
Akan dampak sekali.
Terhadap kenaikan biaya bahan baku industri.
Yang kedua adalah bagi inflasi.
sepanjang tahun dua ribu dua puluh
Pak Haryadi, sebenarnya kalau misalnya yang bermasalah.
Di sini yang saat ini.
Kita hadapi itu adalah tentu saja ketidakpastian.
Berapa lama ini akan berlangsung?
Penutupan akan berlangsung berapa lama?
Outbreak itu akan seluas apa? Tentu saja itu.
Tapi kalau misalnya sudahkah
Bisa mendapatkan hitungan. Jadi.
Safety net yang kemudian.
Dilakukan oleh Indonesia.
Kalau kami berpikirnya.
Mengambil skenario yang paling buruk ya.
Tadi kan contohnya aja.
Kita udah lihat bahwa Cina itu.
satu tahun dua ribu sembilan belas
Juta orang.
Kalau kita hitung hitungannya harus mencari.
Devisa yang sebanyak kurang lebih.
Tadi kalau Pak Coace.
Spendingnya ya menurut BPS seperti itu juga.
Tentunya kita harus mencari.
Mengisi itu kan, mengalihkan itu.
Ke entah dari negara mana.
Itu yang menurut pandangan kami.
Harus dilihat kalau kita.
Mau meraih pasar yang lain.
Dari angka itu, Mbak.
Pertanyaannya adalah apakah.
Mencapai hal tersebut.
Menurut saya ya bisa saja.
Bukannya tidak mungkin tidak bisa kita capai.
Bisa saja dan.
Sejauh ini juga mudah mudahan.
Kita berdoa bersama ini.
Menjadi outbreak juga di sini.
Gitu, kita kena dampak dari virus itu sendiri.
Yang kita bisa lakukan adalah.
Mempromosikan dalam bentuk.
Kalau mau ke Bali 4 malam 5 hari.
Berapa dolar, seperti itu bicaranya.
Itu masih bisa kita kerjakan untuk.
Pasar Australia, New Zealand.
Dia masih bisa.
Inggris itu penyumbang terbesar untuk.
Turis dari Eropa, lebih dari 400 ribu orang.
Tapi ada seasonnya kan sebenarnya kalau negara.
Negara Eropa itu?
Mereka itu kebanyakan kan di summer ya.
Jadi tadi yang saya bilang.
Kritikalnya ini sekarang nih.
Jadi tadi juga saya sudah sampaikan kepada Pak Menteri Pariwisata.
Kemarin dengan direksinya Garuda.
Dan Komisaris Utama Garuda.
Kita kayaknya mesti bicara.
Jadi walaupun kita tahu.
Bahwa di bulan.
Peak seasonnya itu ada di Juni.
Tapi kita mulai dari sekarang kita harus memang.
Menjual lebih murah daripada tahun lalu.
Itu mau nggak mau.
Pertanyaannya mau berapa? Jadi
Jadi kasarnya udah benar-benar.
Udah tutup aja ini potensi.
Turis dari Cina, udah kita alihkan aja.
Udah nggak mungkin kita kan tidak mungkin.
Tadi kan pertanyaannya berapa lama kan itu.
Jadi lebih baik sekarang kita fokus.
Kita itu kan belum.
Sejak krisis kita penerbangan.
Yang ke West Coast.
Itu kan nggak ada lagi kan.
Ke LA kan, padahal itu menurut saya rute yang menarik ya.
Dari dulu kita kalau nggak salah Jakarta.
Nah, misalnya gitu, Amerika juga punya.
Potensi yang besar. Nah.
Semua upaya ini menurut saya perlu kita bicarakan.
Dan sebetulnya tidak perlu juga.
Kita harus misalnya Garuda harus terbang sana.
United dan lain sebagainya untuk mereka.
Alokasi seatnya untuk rute rute itu.
Jadi memang menurut saya.
Harus all out ya, kita semua harus.
Oke, mencegah potential loss ya.
Saya kembali ke Pak Cok.
Pak Cos, sekarang kalau misalnya kita bicara tentang
Penanganan mereka yang akan datang dari.
China dalam waktu dekat.
Karena sekarang di sana sedang outbreak.
Ketika besok ada yang datang.
Apa saja yang sudah disiapkan oleh
Jadi apa namanya?
Aturan SOP untuk masuk ke Bali.
Jadi di airport itu kan pemeriksaan tetap kita lakukan.
Mulai thermoscanner yang ada di airport.
Cuman itu kan juga tidak.
Karena ada 14 hari ada masa ininya.
Apa namanya, masa tumbuhnya, masa ketahuan.
Penyakit. Jadi kalaupun besok.
Dia lolos masuk ke Bali.
Ini seperti yang saya sampaikan tadi.
Ini kan dia biasanya tinggal dibeli 4 hari.
Kalau yang besok masih ada datang.
Karena tidak tahu ada pengumuman buat.
Tidak penerbangan kembali.
Itulah yang akan kami tangani dengan pemerintah Cina.
Dalam hal ini Konjen Cina.
Mereka kembali.
Di kisaran tanggal.
Nah, tentu ini urusnya G2G ini sudah.
Karena ini termasuk charter flight.
Itu yang kita lakukan.
Pak Cok, bagaimana dengan tadi?
Sempat disampaikan oleh Pak Haryadi dan.
Sudah saatnya sekarang pemerintah gerak cepat.
Kemudian katakanlah tidak bisa lagi.
Mendapatkan keuntungan atau pemasukan dari.
Wisatawan Cina akhirnya harus segera dialihkan.
Negara negara lain?
Memang kami sedang membuka juga jalur Vietnam.
2 minggu yang lalu itu ada penerbangan baru.
Vietjet yang direct dari Hanoi ke Bali.
Setiap hari dengan penerbangannya 200.
Belum bisa menyamai dengan kedatangan China.
Tapi sedikit banyak.
Kami sudah ada usaha-usaha di luar Cina.
Demikian juga Middle East.
Dan Vietnam sebagai hubnya ini.
Itu yang dari luar.
Sedangkan yang juga kami harapkan di domestik.
Dalam situasi seperti ini sebenarnya.
Berharap sekali juga penerbangan dalam hal ini yang Garuda yang kita miliki.
Ya, bagaimana memberikan harga.
Jangan selalu berpikir semua mendapat keuntungan.
Setiap sektor mendapatkan keuntungan.
Kita subsidi silang.
Karena ini menyelamatkan sekarang tenaga kerja.
Nah, ketika tidak ada Cina satupun datang.
Itu praktis ini akan terjadi pemutusan hubungan kerja.
Nah, jadi kami hotel pun akan menurunkan harga.
Demikian juga kami harapkan penerbangan bisa turun.
Sehingga pasar domestik masih bisa bertahan.
Ada insentif yang akan diberikan, Pak Cok?
Ya, tentu dalam situasi begini pasti dari hotel-hotel.
Itu sudah hukum dagangnya pasti demikian.
Untuk bisa bertahan pasti dia akan menurunkan pada batas yang masih mereka bisa tolerir.
Pasti ada itu. Ya.
Pak Haryadi mungkin ingin berbincang dengan Pak Cok.
Apa yang ingin disampaikan?
Ya, Pak Cho ini kebetulan satu ini nih.
Satu perjuangan sama saya karena beliau ketua PHRI di Bali.
Ya, saya rasa mungkin memang apa yang disampaikan Pak Cot tadi menjadi upaya kita bersama ya.
Memang kita melihat potensi untuk mendapatkan pengganti turis itu juga bergantung kepada penerbangan.
sekarang ini makanya tadi saya menyampaikan kan
Bagaimana kita harus berkoordinasi dengan.
Garuda dan juga dengan nanti penerbangan-penerbangan yang terbang ke Indonesia.
Itu penting sekali karena kalau mereka tidak support dalam arti kata pertama dari tarif ya.
Pertama tarif.
Kedua itu adalah dari konektivitas yang ada juga.
Jadi itu juga sangat berat.
Sangat erat.
Jadi kalau connectivity-nya itu transitnya kelamaan dan sebagainya, itu juga membuat orang juga tidak tertarik.
Ini berbagai hal ini yang memang harus kita bicarakan.
Nah, perkaranya itu sebetulnya kalau karena semua orang punya kepentingan yang sama.
Jadi saya yakin kalau kita semuanya bisa membuka komunikasi yang intens antara kami pelaku pariwisata di dalam negeri dengan teman teman di penerbangan ya.
Penerbangan baik yang domestik maupun yang internasional, pasti akan ada jalan keluarnya.
Karena semua akan mengalami hal yang sama.
Tadi saya contohkan, tadi Pak Cok menyebut masalah India ya.
Ini juga sesuatu yang juga punya potensi yang cukup bagus betul.
Ini juga kita masih kurang kan untuk effort kita untuk bagaimana kita bisa menarik dari mereka.
Oke, oke, menarik. Kita bahas ini lebih lanjut setelah jeda. Tetap bersama kami di CNN Indonesia.
Pemerintah pusat, Pak Cok? Atau sudahkah Bali siap untuk itu?
Kalau dikatakan siap, mungkin belum.
Kita tidak pernah membayangkan di bulan Januari yang kita sangat harapkan.
Ini merupakan peak season untuk market China.
Bahkan beberapa festival yang kita rencanakan di bulan Januari.
Yang Chinese Festival yang kita adakan, akhirnya kita batalkan semua.
Bahwasannya kita membidik India, Vietnam, Middle East dan lain sebagainya itu.
Bukan karena alasan mereka menghadapi persoalan sekarang.
Itu memang itu alami, kita memang dulu memang mencari itu karena melihat growth-nya.
India misalnya, kesamaan culture-nya.
Kemudian Vietnam, kenapa kita ambil di Vietnam?
Karena posisinya sangat strategis sebagai hub di sana.
Middle East ini juga yang sedang berkembang pesat.
Jadi ini alasan-alasan kita.
Kenapa kita mendahului?
Bukan karena suatu prediksi bahwa kita akan berhadapan dengan situasi seperti sekarang.
Tapi itu memang suatu hal yang memang kita lakukan dari dulu.
Kalau sekarang terjadi hal seperti ini, tentu ini di luar ekspektasi.
Kami terutama industri pariwisata khususnya yang khusus menangani wisatawan China.
Tentu sangat kelabakan sekali.
Di atas kertas, hitungan-hitungan dari turis dari tiga negara itu terhadap turis dari Cina.
Apakah sudah bisa?
Menutupi atau paling tidak menyamai.
Pak Cho, untuk sekarang kondisinya?
Atau masih jauh?
15%. Belum mampu, belum mampu.
Oke, belum mampu. Oke, baik.
Pak Cho, terima kasih malam hari ini sudah bergabung untuk berdiskusi.
CNN Indonesia, terima kasih.
Wakil Gubernur Bali, Cokorda Oka Arta Ardana Sukawati.
Saya kembali ke Pak Haryadi.
Pak Haryadi, artinya sekarang mau tidak mau harus siap, semuanya harus bekerja sama.
Termasuk mungkin dalam waktu dekat bertemu third party atau multi party.
Untuk memastikan ini market yang sebesar ini harus digantikan dari mana.
Ya, kita harus bersama-sama.
Jadi di sini yang jelas.
kalau sejauh ini
Ini diskusi yang sudah dilakukan dengan pemerintah pusat itu soal apa saja?
Kita berdiskusi adalah untuk terutama untuk anggaran promosi.
Jadi kami dari swasta kan yang punya inventory-nya.
Baik airlines punya inventory seatnya, kami punya inventory kamar.
Nah, sekarang pemerintah harus bantu di promosi anggarannya, anggaran untuk promosi.
Nah, ini yang saya juga tadi sudah sampaikan kepada Pak Menteri Pariwisata untuk kita harus gerak cepat.
Artinya kita harus mengkonsolidasikan apa produknya, apa yang mau dituju marketnya, dan itu kita harus kita push.
Nah, kalau apa kami melihat apa, bukannya kita itu tidak ada opportunity ya. Saya yakin pasti bisa kalau kita.
Karena tadi saya bilang airlines juga penerbangan juga menghadapi masalah yang sama.
Sekarang mereka cari gimana nih kalau begini kan repot.
Nah, kami melihat apa dari contohnya dari Australia ya.
Australia itu juga sebenarnya punya potensi yang cukup.
Besar juga mereka untuk ke Indonesia itu.
Selama ini kan kebetulan kebanyakan ke Bali.
Nah, ini kalau misalnya nanti domestic flightnya juga kita bisa bekerja sama untuk menaruh men-setting harga yang lebih tepat.
Karena ini apa tax code juga direksi Garuda berubah.
Jadi kita ngomongnya lebih enak untuk melihat secara realistis pada level berapa.
Karena sebetulnya kami memang perlu ya flag carrier seperti backup dari Garuda.
karena memang mereka penerbangan
Penerbangannya kan memang untuk inbound juga gitu.
Jadi kalau kita bisa dorong ini, kami meyakini dalam tempo 6 bulan ini yang kritikalnya sekarang nih, kalau kita bisa cepat kerja sampai Februari ini bisa selesai.
Kita bisa kasih opsi kepada si partner kita di luar, travel travel agent di luar.
Ini loh kita punya produk kayak gini harga segini.
Karena pada kenyataannya Mbak Putri, tetap aja mereka juga akan lihat kok dari harga gitu.
Jadi nomor satu harga, kedua memang kualitas destinasinya.
Nah, menurut pandangan kami kalau kualitas destinasi insya Allah lah kita cukup bagus.
Hanya sekarang masalahnya di sensitifnya harga.
Karena kita selalu diperbandingkan dengan misalnya Thailand.
Nah, tapi sekarang kita punya opsi yang lebih bagus lagi.
Kita bisa bilang sama dia, Thailand lebih dekat sama Cina loh gitu.
Jadi ada kita bisa lebih confidence mereka juga. Gitu.
Kita memprediksi ini bisa jadi pertumbuhan ekonomi yang terburuk.
Dalam kurang lebih 6 sampai 7 tahun terakhir.
Cuman begini, saya mau tambahkan sedikit bahwa tadi menambahkan Pak Haryadi juga.
Sebenarnya kalau perlu memang sekarang ini harus ada semacam paket khusus penyelamatan sektor pariwisata dulu lah yang paling utama.
Pariwisata dulu, oke.
Yang pertama kita belajar dari Cina sekarang.
Mereka melakukan insentif pajak khusus untuk sektor pariwisata dulu yang paling terdampak ya.
Pusat-pusat perbelanjaan di tempat-tempat destinasi wisata.
Bisa bentuknya tax holiday, tax allowance.
Bisa dihubungkan dengan pengusaha maunya seperti apa.
Yang kedua, ada semacam grace period atau masa tunggu tidak perlu membayar cicilan pokok bank.
Nah, ini bisa dilakukan oleh BUMN.
Jadi daerah-daerah yang terdampak pariwisata daripada nanti ada PHK.
Gitu ya, perusuhan terus berlanjut sehingga mereka bikin skema-skema yang memudahkan pelaku usaha.
Jadi ada nafas dulu lah.
Karena tadi mencari market baru tentunya akan dilakukan.

Tapi tentunya ini kan emergency.
Dalam kasus emergensi seperti ini.
Dan paralel itu dikerjakan ya?
Tentunya tidak butuh waktu yang sebentar ya.
Ini butuh waktu yang cukup panjang ya.
Yang terakhir saya kira inbound dari domestik ya.
Yang tadinya tidak jadi keluar karena khawatir juga.
jadi kita tidak bisa menunggu lagi sepanjang dua ribu sembilan belas
Ada peralihan di situ berarti.
Pertama ada peralihan.
Yang kedua, kita melihat Indonesia ini sedang tumbuh kelas menengahnya.
Khususnya generasi milenial.
Ada 90 juta orang yang aktif untuk traveling gitu ya.
Dan ini merupakan gaya hidup baru yang sebenarnya bisa ditangkap peluang ini.
Walaupun tadi ya dari sisi devisanya kita akan hilang.
Dari Cina cukup besar.
Turis-turis mancanegara berkurang.
Tapi kalau kita bisa tangkap menjadi event-event anak muda misalnya.
Tentang ekonomi kreatif.
Ini bisa memacu setidaknya di dalam negeri ini jangan sampai turun juga mengikuti wisatawan asing yang anjlok gitu.
Itu yang memang harus ada crisis center lah semacam.
Tapi tentu saja kita semua, ini kita sedang berbicara ketika saat ini sama sekali tidak ditemukan ada yang terjangkit corona di Indonesia.
Hal ini kemudian akan berbeda jika ada temuan mereka yang terinfeksi corona gitu ya Mas Bima?
Ada pertanyaan kritis juga ya dari salah satu jurnalis Australia kalau tidak salah ya.
Belum ada ini karena dalam masa inkubasi virusnya belum ketahuan ya.
Karena alat kesehatan kita mungkin tidak secanggih negara-negara maju gitu ya.
Atau memang Indonesia cukup beruntung untuk belum ada korban yang sampai meninggal ya di Indonesia.
Oke, kita lihat itu mungkin sudah ada perkembangannya dalam beberapa hari ke depan, Mas Bima.
Terima kasih banyak.
Pak Haryadi, terima kasih banyak malam hari ini sudah berdiskusi.
Kami kembali dengan informasi.
Terkait dengan tokoh Nahdlatul Ulama.
Ada sejumlah tokoh Nahdlatul Ulama yang hadir saat pemakaman jenazah Kiai Haji Solahuddin Wahid.
Kami kembali dengan informasinya.